Sepekan menjelang mudik Lebaran, Jalan Tol Sumatera ruas Bakauheni hingga Kota Baru
Sepanjang 80 km masih dalam pengerjaan.
Hingga Jumat 1 Juni, baru 39 km jalan yang sudah berlapis beton seluruhnya.
Beginilah kondisi jalan tol Sumatera Lampung ruas Bakauheni Kota Baru.
Dari 80 km, jalan yang sudah berlapis beton seluruhnya baru dari kilometer 0 sampai 39.
Yakni dari pintu tol Bakauheni Selatan hingga Kecamatan Sidomulyo.
Setelah kilometer 39, kondisi jalan sudah tidak mulus.
Karena masih merupakan campuran tanah dan beton tipis di beberapa ruas.
Dengan panjang bervariasi antara 300 meter hingga 1 kilometer.
Untuk persiapan Lebaran jalur mudik kita siapkan semaksimal mungkin.
Supaya bisa dilalui oleh pemudik.
Dari paket 2 proyek terbagi besar Bakauheni ini.
Di ruas Sidomulyo Lematang sejauh 37 km ini,
Juga ada pembangunan jembatan yang belum selesai.
Ada tiga jembatan di ruas jalan ini yang belum selesai.
Yakni Wai Campang di kilometer 44, Waibuha di kilometer 54,
Dan Waikatibung di kilometer 58.
Agar dapat dilalui para pemudik, akan dibangun jembatan darurat.
Saat ini, pelaksana proyek mengejar target penyelesaian.
Untuk satu jalur, yaitu dari Bakauheni Kota Baru.
Pengerjaan diperkirakan selesai 7 hari sebelum Lebaran.
Rencananya, selama arus mudik jalan tol ini akan difungsikan satu arah.